Berikutnya, bagi pasien dari luar daerah, biaya perjalanan menjadi beban tambahan saat menjalani perawatan rutin di rumah sakit rujukan.
Untuk itu sebuah rumah singgah didirikan di kota Surabaya, Jawa Timur.
Seorang ibu mantan penderita leukemia terlibat aktif mengasuh rumah singgah demi membantu keluarga pasien yang harus menjalani beragam fase pengobatan.
Inilah salah satu aktivitas harian para penghuni rumah kita, sebuah rumah singgah milik Yayasan Kasih Anak Kanker Indonesia Surabaya.
Setiap pagi mereka berolahraga ringan, dilanjutkan dengan sarapan bersama.
Rumah Kita terletak di belakang Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo, Surabaya.
Rumah singgah ini menerima pasien kanker anak-anak dan remaja yang berusia 1 hari hingga 18 tahun.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Mereka bisa menetap di sini sembari menjalani perawatan rutin di rumah sakit.
Rumah Kita dikelola oleh Anissa Mahsuna dan 5 orang stafnya.
Bagi Anissa, tugas mengurus rumah kita adalah amanah yang harus ia jalankan.
Anissa merasa harus hadir untuk memberikan dukungan moral kepada para penderita kanker.
Terutama mereka yang telah bertahun-tahun mengidap penyakit mematikan ini.
Ini di depan mata, masa saya mau tega, Mbak, untuk saya tinggalkan di saat ini.
Sementara di depan mata saya ini butuh banget dukungan dari siapa pun.
Untuk istilahnya ekonomi sudah nggak apa-apa.
Keputusan dokter harus dilakukan tindakan ini.
Anissa telah berpengalaman mengurus penderita kanker.
Anak keduanya mengidap leukemia sejak usia 2 tahun.
Kini sang anak yang berusia 17 tahun telah sembuh dan duduk di bangku SMA.
Pengalaman inilah yang membuat Anissa tak menolak ketika ia diminta YKAKI untuk mengurus Rumah Kita.
Saya diberi amanah.
Saya juga menyelesaikan waktu saya ini, maaf saya single parent, saya harus banyak.
Waktu saya untuk keluarga saya.
Untuk mencari nafkah, untuk apa? Bagaimana saya bisa?
Tapi semuanya atas izin dan ridho Allah, semuanya berjalan lancar, semuanya waktu bisa dibagi.
Di tempat ini, para pasien kanker yang mayoritas anak-anak tetap bisa.
Mendapatkan hak untuk tumbuh, belajar, dan bermain.
Mereka mendapatkan fasilitas homeschooling dan buku-buku pelajaran.
Banyak teman, lalu bisa makan bareng, main bareng.
Tinggal dalam satu atap membuat pasien saling kenal dan merasa dekat.
Rasa kekeluargaan dirasakan oleh keluarga pasien.
Mereka saling membantu dan menguatkan satu sama lain.

Saya sendiri yang ngerasain gitu banyak.
Toh juga yang lebih parah lebih banyak daripada anak saya.
Saya bersyukur gitu loh, Mbak.
Jadi ya lebih ringan lah ibaratnya beban.
Beban itu lebih berkurang banyak gitu.
Karena sesama penderita banyak, teman seperjuangan banyak.
Penghuni rumah kita hanya diminta membayar biaya administrasi.
Sebesar Rp5.000 per hari.
Mereka boleh didampingi satu atau dua anggota keluarganya.
Dengan biaya semurah itu, pasien dan keluarga bisa mendapatkan.
Akomodasi dan transportasi yang layak selama masa pengobatan di rumah sakit.
Dalam sebulan, rumah kita yang bisa menampung hingga 20 pasien ini.
Membutuhkan biaya operasional sebesar 15 juta rupiah.
Dana tersebut diperoleh dari para donatur yang membantu yayasan.
Gotong royong dan kebersamaan yang menimbulkan
Interaksi sosial membuat mereka sejenak lupa terhadap sakitnya.
Dan membuat mereka terus bersemangat dan bertahan.
Kanzata Marindora, Surabaya.
Mau tidur adik-adik?